Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam Bapak-bapak. Perkenalkan, namaku Muhammad Ronaldo.
Kita langsung aja ke tema lah.
Langsung ke tema.
Kalau kita melihat bahwa isunya tidak perlu mundur.
Betul, tidak perlu resign.
Nggak perlu resign.
Cukup cuti aja untuk menteri yang pengen nyalonin presiden.
Kita jadi curiga, ini tuh ide siapa pertama kali?
Ini jangan-jangan ide ini muncul dari salah satu menteri.
Yang pengen nyalonin presiden.
Tapi nggak yakin menang.
Ini sama kayak karyawan yang ngelamar kerja di tempat lain.
Padahal masih kerja di tempat yang lama.
Betul. Kalau ditanya bosnya gimana?
Kalau misalnya ditanya sama bosnya,
Kamu kenapa udah ngelamar kerja di tempat lain?
Tapi masih kerja di tempat saya.
Ya kalau keterima alhamdulillah.
Kalau enggak ya udah.
Tapi Pak Bang Dian ya.
Menurutku yang aku perhatikan di sini.
Justru yang cerdas itu tuh adalah Pak Jokowi.
Pak Jokowi yang cerdas.
Ketika para menteri-menteri itu udah happy gitu.
Wah, kita nggak perlu lagi mundur.
Mereka udah happy.
Tapi mereka lupa satu hal.
Apa tuh, Dok?
Yang namanya cuti belum tentu diterima.
Namanya cuti belum tentu diterima kan.
belum tentu diterima
Takutnya mereka udah siapin kampanye.
Mereka udah happy happy.
Pas hari H mereka kampanye.
Mereka ajukan cuti.
Malah ditugasin sama Pak Jokowi.
Damain Ukraina dan Rusia.
Jadi nggak bisa.
Malah lebih repot.
Malah lebih repot.
Tapi kalau kita misalnya lihat, Dok.
Ini ada 4 calon.
Bagi kami sebenarnya milenial.
Bahwa harusnya para menteri itu mundur.
Karena takutnya tumpang tindih pekerjaan.
pasti akan berpikir
Cutinya karyawan.
Takutnya Pak Prabowo gitu.
amit amit tahun dua ribu dua puluh
Ada perang di Indonesia.
Dia masih bekerja.
Pak, ini kita ada perang, Pak.
Bentar dulu kata Pak Prabowo.
Atau mungkin Pak Sandiaga.
kenapa pak sandiaga
Sandiaga Uno.
Ketika orang-orang lagi pada.
Karena Pak Sandiaga lagi berkampanye.
Namanya dirubah, Bang.
Betul, betul.
Takutnya begitu, kita nggak tahu.
Pak Erlangga ini.
Kalau misalnya dibandingin.
Dari 4.
Pak Erlangga ini.
Elektabilitasnya paling rendah.
Sesuai statistik benar.
Kalau kita lihat di jalan-jalan.
Mungkin ini Pak Airlangga ini.
Lebih fokus kerja, Dok.
Atau beliau nggak yakin menang?
Antara dua itu kan.
Kita nggak tahu, Bang.
Atau mungkin karena Pak Erlangga ini.
Adalah menteri ekonomi.
Hasil semaksimal mungkin.
Oh, jadi budget ya Bang ya?
Mempertimbangkan budget.
Jadi mungkin Pak Erlangga.
Ketika capres yang lain.
Pak Airlangga pakai.
Jadi kita jangan kaget.
Kalau nanti kita ngeliat.
Ada baliho Pak Erick Thohir.
Di belakang itu ada.
Baliho Pak Airlangga.
Kita nggak tahu.
Atau mungkin Pak Airlangga.
Kalau pengen kampanye.
Nggak bikin kampanye akbar individual.
Yang ada sekarang.
Anak muda lagi banyak banget.
Tapi pesan saya cuma satu, Pak Airlangga.
Kalau pengen nebeng ke festival musik.
Jangan pilih salah satu festival musik.
Apa tuh, Bang?
Karena hari ketiganya bubar.
Yang paling menarik.
Mukanya ada di mana-mana.
Kita semua tahu lah.
Balihonya ada di mana-mana.
Ada muka Pak Erick Thohir di bandara.
Mau narik uang.
Saldo kita nggak ada.
Ada Pak Erick Thohir di ATM.
Sampai-sampai di Pak Erick Thohir.
Ada muka Pak Erick Thohir juga.
Kalau itu kan.
Ada muka Pak Erick Thohir.
Ada kan malah kaget. Betul, betul.
Tapi mungkin terakhir dari kita aja.
Aldo dan Gian.
Untuk para menteri.
Sebenarnya boleh-boleh aja.
Kalau mau jadi capres.
Tapi ingat satu hal.
Apa tuh, Dok?
Adalah kerja nyata.
Bukan baliho yang tertata.
Aldo dan juga Gian.
Co itu tadi sentilan-sentilannya.
Semoga bisa diserap oleh.
Mas Ferry dan juga.
Para pemimpin di negeri ini.
Dialog kita pada malam hari ini juga.
Penampilan dari Aldo dan juga Gian.
Saya mengucapkan terima kasih.
Kepada para narasumber.
Yang sudah hadir di studio.
Ada tenaga ahli utama KSP.
Ngabalin.
Kemudian Wakil Ketua Umum.
Mbak Bibi Fitri Susanti.
Pakar Hukum Tata Negara.
Direktur Lingkar Madani.
Kita ketemu lagi.
Waktu Indonesia Barat.
Dan sampai jumpa.
jangan lupa like share dan subscribe ya